Orok. Oh, jadi sebenarnya Akang Abah nggak mau ketemu sama saya gitu?
Oh, Bella. Ada apa ya?
Abis pulang sekolah, bisa nggak kita ketemuan?
Soalnya ini gue mau nonton pertandingannya Boy.
Balapan di sirkuit.
Soalnya AJK yang lainnya juga pada datang sih.
Kayaknya Mondi datang juga deh.
Udah deh, maksudnya lain waktu aja deh ya.
Kalau misalnya gue ikut,
Ke sana nggak apa-apa kan? Boleh nggak?
Ya bebas sih itu mah, siapa aja boleh datang kok buat nonton.
Oh ya udah kalau gitu nanti lo jemput gue aja ya.
Ntar gue kasih tau alamat rumah gue di mana.
Ya, sama-sama ya, Bel.
Papi minta sama kamu, kamu jangan pulang sekolah sendirian.
Papi khawatir dengan kamu. Jadi nanti kamu pulang, Papi akan suruh supir untuk jemput kamu.
Satu hal lagi, kalau ada apa-apa langsung telepon Papi.
Tapi tenang, Reva yang akan datang.
Re, kok lo dianterin sama bokap lo sih? Gak ada masalah kan?
Gak ada masalah sih, cuma bokap gue tuh lagi parno banget.
Hah? Parno kenapa sih, Re?
Gara-gara kemarin tuh kan pas pulang malem, tiba-tiba bokap gue tuh dicegat sama anak BC.
Terus bannya dikempesin.
Ya itu semua ulah Alex sih, dia ngancem-ngancem bokap gue juga.
Gila, serem banget ya.
Dan bukan cuma itu aja.
Mau apa lagi sih lo semua?
Diem gak lu?
Reva, lo dengerin gue baik-baik.
Mulai saat ini, jangan pernah lo gangguin Adriana lagi.
Kemarin juga gue diserang di lift sama anak BC.
Tiba-tiba aja pas gue masuk lift, anak-anak BC tuh pada nyerbu gue gitu.
Terus mereka kayak ngancem-ngancem gue.
Mereka bilang katanya kalau gue tuh gak boleh gangguin Adriana sedikit pun.
Mereka tuh sampai gedor lift, tau gak?
Lo bayangin kalau gue nginget kejadian itu, aduh.
Ngeri banget deh.
Gue cewek sendiri dan mereka tuh cowok semua.
Serem banget ya pokoknya.
Mereka udah bener-bener gila. Berani masa sama cewek.
Semalam boy kenapa gak kontak kita ya?
Kalau gini caranya kan kita bisa hajar mereka rame-rame.
Tapi bokap lo tau gak Re kalau lo diserang?
Ya enggak lah.
Kalau bokap gue tahu, pasti gue tuh gak akan bisa nih ke sekolah kayak gini.
Keluar apartemen aja mungkin gak boleh.
Ini nggak bisa dibiarin lagi, Re.
Ya iyalah, nggak bisa dibiarin.
Kalau perlu sekarang juga kita serang si Alex sama anak Black Cobra.
Kita habisin sampai akar-akarnya.
Bang Kobar kan udah keok tuh sama si Abah.
Setuju ya?
Ini mau udah gak ada cara lain lagi, tau gak?
Eh, Yan, Yan, Kal.
Kalian jangan kebawa emosi dulu dong.
Jangan main serang-serang aja, kalian harus tenang dulu.
Kal, kamu tuh biasanya deh kalau ada apa-apa tuh dipikir dulu matang-matang.
Jangan mentah terus mau langsung asal gerak aja.
Ya menurut gue sih Raya sama Cindy bener deh, Kal, Ian.
Kita jangan terlalu emosi.
Dan kalau bisa kita nyelesain masalah kali ini tuh jangan pakai kekerasan.
Gak akan ada abisnya kalau kalian pakai kekerasan.
Mendingan kita mikirin cara yang terbaik.
Misalnya kita bikin mereka tuh jerak dengan kita jebak mereka kek atau apa.
Atau misalnya kita bawa mereka semua ke polisi.
Supaya mereka itu takut buat ngelakuin hal-hal seperti itu lagi nantinya.
Orang-orang kayak mereka tuh gak ada kapoknya kecuali mereka mati.
Mereka udah ketangkep nih, penjara.
Terus mereka keluar.
Terus mereka gak ada kapoknya, mereka pasti ada gara-gara lagi sama kita.
Lu percaya deh sama gua.
Yang lo bilang sih bener juga sih Yan.
Iyalah gue bener, gue tau banget mereka kayak gimana.
Apalagi setelah kejadian malam itu.
Gue yakin banget mereka pasti bikin gara-gara abis ini.
Ya mereka emang nggak pernah nggak cari gara-gara kalau ketemu kita.
Apalagi kalau nanti sore tuh Boy tanding.
Mereka pasti makin jadi-jadi.
Oh, atau enggak gini aja.
Gimana buat nanti yang Boy mau tanding, kita minta tolong sama polisi aja.
Biar polisi yang ngawal kita pas nanti mau konvoy pulang dan pergi saat mau ke sirkuit.
Karena gue yakin polisi juga pasti gak keberatan lah.
Kan buat mencegah terjadinya hal-hal yang gak diinginkan.
Dan dengan begitu juga anak BC pasti gak akan berani.
Kita semua.
Wah, itu ide bagus banget. Coba yang lain gimana?
Kalau gue sih ketua gue aja setuju, apalagi gue cuma anggota.
Gue setuju banget.
Kalau misalkan kita jalan didampingin sama polisi, gue jalan pakai pejabat ya kan.
Masuk kelas yuk.
Gimana teh? Enak sarapannya?
Teh, sepertinya anak kita teh sengaja ini teh seperti menjodohkan kita teh.
Saya bangga sama Mondi dan Raya karena mereka mau mengalah untuk kita.
Tapi justru itu Akang Abah yang bikin saya jadi tambah berat.
Ya tuh mau digimanakan lagi atuh kalau memang sudah seperti ini.
Ya capek juga teh didorong dorong dorong gitu kan, susah juga menolaknya lama-lama.
Begini teh maksud saya.
Daripada nanti didorong-dorong kita sok-sok nolak atau apa, mending dilanjut saja lah ya.
Saya takutnya mah nanti kita dimarahin sama anak anak kita teh.
Tuh si Kemod aja, Mondi maksud saya.
Sudah marah marah sama saya karena salah paham.
Si Neng juga sudah pakai tipu muslihat seperti ini.
Dia bilang di rumah tadi sama saya.
Bawain sarapan buat Mondi.
Bah, nyampe sini saya yang dituduh.
Jadi ini semua tipu muslihatnya Neng Orok.
Oh, jadi sebenarnya Akang Abah nggak mau ketemu sama saya gitu?
Teh.
Tuh aki-aki belum datang juga.
Oke, gak masalah.
Gue tungguin dia sampai datang.
Masalah pengajuan fasilitas mobil sewaan yang proyek kita di Cilegon itu udah ditandatangani sama Pak B atau belum ya?
Isma, kok belum sih?
Yang namanya kerjaan.
Itu harus dikerjain.
Kalau bisa dikerjain hari ini semuanya, dikerjain semuanya hari ini.
Kalau nunggu besok nanti kan kita jadinya ngulur waktu kan jadi nggak bagus. Yang mana, Bang?
Jadinya menghambat pekerjaan kita yang lain lagi.
Minta ini ditandatanganin juga ya sama urusinnya masalah baliknya ini.
Misi, Pak.
Maaf, Bu.
Ya udah gak apa-apa.
Pasti kamu telat bangun ya?
Kamu tuh jangan gitu dong.
Kamu tuh harus serius, harus giat.
Kamu tuh harus jaga kesehatan kan kerja setiap hari.
Kalau kamu buang buang tenaga kamu untuk nonton bola.
Jadi bikin tubuh kamu jadi capek, tambah sakit.